Beberapa jam setelah ditetapkan sebagai presiden terpilih oleh KPU.
Prabowo Subianto langsung menggelar pertemuan politik demi mengembangkan koalisi.
Salah satunya bersama Partai Kebangkitan Bangsa PKB.
Pertemuan ini semakin menguatkan bahwa PKB akan merapat ke koalisi Prabowo Gibran.
Prabowo Subianto disambut Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar di DPP PKB Rabu siang.
Usai penetapan Prabowo Gibran sebagai presiden dan wapres terpilih hasil pemilu 2024.
Sangat terkesan dengan kehadiran Saudara Anies Baswedan dan Saudara Muhaimin Iskandar.
Dan kontestasi demokrasi harus tajam.
Sudah pertandingan selesai dan saya anggap sudah selesai dan memang sudah selesai.
Sekarang kita harus melihat ke depan, bekerja untuk rakyat.
Yang pertama, PKB sangat berterima kasih.
Bangga dan merasa terhormat.
Tadi PKB juga menyampaikan kepada Pak Prabowo sebagai presiden terpilih.
Delapan agenda perubahan PKB.
Sementara itu, partai yang meraih suara terbesar pada pemilu 2024, PDI Perjuangan.
Masih konsisten menyebut akan berada di luar pemerintahan Prabowo Gibran.
ketua dpp pdip bidang kehormatan komarudin watubun menganalisasi kap ketua umum pdip usai wabun
Bidang Kehormatan Komarudin Watubun menganalisa sikap.

Dan jika bergabung di akhir kontestasi, menurutnya akan mengganggu konsentrasi koalisi yang sudah dibentuk.

Ini terjadi kalau sikap ibu seperti ini.
saya lihat yang selama ini terjadi kalau sikap ibu seperti ini ini kecenderungannya bisa salah bisa juga benar
Kecenderungan kita ada di luar pemerintahan.
Secara pribadi saya kira Ibu dengan Ibu Mega dengan Pak Prabowo itu bersahabat dengan baik, ya, berteman baik.
Tapi kan harus bisa dibedakan mana urusan pribadi, pertemanan, dan urusan organisasi dan kenegaraan.
Dan juga kita harus juga pertimbangkan Pak Prabowo dan koalisi yang besar sekali.
Ya, koalisi besar di sana, mereka sudah berjuang dengan susah payah dari awal.
Lalu di ujung kita bergabung di sana itu juga bisa mengganggu.
Konsentrasi koalisi dan kesepakatan-kesepakatan yang sebenarnya sudah terjadi, mungkin mereka sudah lakukan sebelumnya.
Pada Rabu 24 April, Komisi Pemilihan Umum sudah menetapkan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai presiden dan wakil presiden terpilih hasil Pilpres 2024.
Prabowo Gibran menang setelah meraih 96 juta suara.
Atau hampir 59% dari total suara sah.
Menurut rencana, Prabowo Gibran dilantik sebagai presiden dan wakil presiden pada Oktober 2024.
Tim Liputan Kompas TV.
Saudara Prabowo Gibran sudah ditetapkan menjadi presiden dan wakil presiden terpilih.
Sudah ada sinyal PKB diajak masuk ke koalisi Prabowo Gibran.
Sementara PDI Perjuangan masih konsisten dengan jawabannya akan.
Lalu bagaimana sebenarnya jawaban pasti dari kedua partai politik?
Dan efektifkah pemerintahan dengan koalisi yang akan semakin gemuk?
Kita akan membahasnya bersama dengan Ketua DPP PKB, sudah ada Bung Daniel Johan.
Kemudian ada politisi dari PDI Perjuangan, Bung Andreas Hugo Parera.
Ya, Ya. Pagi, Bang Andreas.
Kemudian juga di studio sudah hadir pakar
Komunikasi Politik dari Universitas Nasional, ada Prof. Leli Aryani.
Iya, tampaknya ini tidak hanya kita yang bersemangat di pagi hari ini.
Tapi juga dua-duanya juga termasuk juga Bung Daniel Johan ini ya.
Dari PKB yang kemarin sudah ditemui oleh Pak Prabowo langsung ke kediaman ataupun ke DPP PKB.
Nah, ini hasilnya gimana setelah kemudian bertemu dengan
Ya, pertama tentu kita terima kasih yang dalam ya.
Kepada Presiden terpilih Pak Prabowo.
Suatu kehormatan, suatu kebanggaan hadir langsung ya ke DPP PKB.
Sehingga DPP PKB Caimin bisa berkesempatan langsung menyampaikan selamat juga.
Masih bagian dari semangat halal bihalal.
Silaturahmi antara Pak Prabowo dengan segenap jajaran DPP PKB.
Dan sekaligus pada kesempatan yang baik tersebut.
Caimin juga menyampaikan menitip 8 agenda perubahan.
Yang kita yakini menjadi agenda yang penting bagi kemaslahatan rakyat ke depan.
Bagi masa depan Indonesia nanti.
Juga semakin memperkuat visi program yang memang sudah ditetapkan oleh Pak Prabowo.
Membawa keberhasilan bagi pemerintahan berikut.
Kita punya semangat yang sama bahwa kerjasama selama ini.
Bahkan sejak dari pertama kali.
Antara Gerindra dengan PKB.
Termasuk hubungan personal antara Pak Prabowo dengan Caimin juga sangat berlangsung baik.
Kita akan punya semangat untuk semakin produktifkan.
Semakin perkuat kerjasama yang ada.
Oke, berarti fix menjalankan lagi kerjasama yang sempat tertunda.
Sahabat lama yang sempat tertunda begitu ya.
Jadi sudah ada informasi.
Kemudian kapan lagi reuni dengan rekan-rekan partai politik di
Kemudian ada juga di Partai Amanat Nasional PKB.
Namanya selama ini hubungan kita itu baik ya.
Tidak dipisahkan oleh hanya karena berbeda pilihan di pilpres misalkan.
Kemudian sudah ada niatan baik begitu saling bekerja sama begitu ya.
Dengan membawa agenda perubahan kalau dari Ketua Umum PKB, betul ya.
Lalu bagaimana, saya tanya deh ke Bung Andreas Hugo Parera.
Bung Andreas, sudah adakah arahan dari Ibu Ketua Umum?
Bu Mega soal apakah berada di luar pemerintahan.
Bersama dengan PKS atau seperti apa untuk hal ini?
Setelah keputusan MK kemarin.
Memang kami ada rapat konsolidasi.
Dengan Dewan Pertimbangan Daerah.
Dan itu kita fokus kepada persiapan pilkada.
Juga diberitahukan soal sikap partai.
Setelah keputusan Mahkamah Konstitusi tersebut.
Nah, tapi berkaitan dengan positioning ya.
Artinya ya posisi partai di dalam pemerintahan ini.
Di dalam menghadapi pemerintahan ke depan ini.
Mungkin akan diputuskan di dalam rakernas kami.
Jadi pengumuman akan di Rakernas begitu ya?
Mungkin, mungkin akan di Rakernas.
Tidak harus buru buru juga karena perjalanan.
Ini kan sampai bulan Oktober nanti.
Dan ya ke depan kan pemerintahan juga akan berjalan panjang.
Dan ya apa yang sudah diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Saya kira baik Pak Ganjar maupun Pak Mahfud.
Sudah menyampaikan salamnya pada Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Sebagai presiden terpilih dan wakil presiden terpilih.
Tapi PDI Perjuangan tentu kita sudah biasa juga dengan berbagai posisi.
Baik di dalam maupun di luar pemerintahan.
Tapi menurut saya ya, menurut saya secara pribadi.
Saya melihat bahwa ya pemerintahan yang kuat.
Itu perlu dan baik gitu.
Tapi juga perlu harus ada ya.
Partai politik kekuatan yang ada di luar pemerintahan.
Ya, penyeimbang untuk pemerintahan.
Kan Pak Prabowo kan selalu bicara soal membangun suatu demokrasi untuk Indonesia ini gitu.
Nah, biarkanlah ada partai yang menjadi pengimbang gitu.
Dengan demikian tidak perlu harus semuanya diajak gitu.
Atau kekuat pemerintahan yang kuat itu diidentikan dengan sebanyak banyaknya.
Istilahnya sering koalisi gemuk gitu kan.
Perlu ada juga pengimbang di luar.
Yang ya tentu mempunyai komitmen untuk membangun negara ini bersama.
Tapi ada di dalam posisi ya mengawal proses pemerintahan ini.
Ya, ketika proses pemilihan presiden.
Seperti yang disampaikan oleh kawan saya Pak Komarudin itu.
Atau ya di situ ada Pak.
Ya Pak Ganjar dan Pak Mahfud gitu.
Seperti yang disampaikan oleh Pak Caimin itu.
Bahwa ada ide yang dibawakan oleh Anies Baswedan dan Gus Imin.
Ini perlu diperjuangkan tetap.
kekuatan politik yang mengimbangi.
Karena ide-ide ini yang akan.
Mengembangkan proses demokrasi yang.
Oke, dan PDI Perjuangan condong ke
Sebagai partai penyeimbang begitu ya?
Ya, saya kira buat PDI Perjuangan.
Itu adalah sama terhormatnya gitu.
Bahwa hanya menjadi partai pemerintah lah.
Kemudian itu adalah partai baru.
Ya, tidak menguasai parlemen.
Menjadi partai dengan kursi yang terbanyak di parlemen.
Yang merupakan amanat yang dititipkan oleh rakyat.
Visual yang saat ini terlihat begitu ya.
Bagaimana pertemuan antara Pak Prabowo,
Begitu bersama dengan Bu Mega.
Apakah ini nanti akan juga terwujud di tahun ini?
Pasca putusan MK dan juga penetapan KPU ini.
Jika nanti akan ada silaturahmi dari Pak Prabowo?
Terus kemudian itu selalu diidentikan dengan.
Antara Ibu Mega dan Pak Prabowo.
Semua tahu di dalam proses perjalanan politik.
Beliau berdua pernah bersama.
Sebagai calon presiden dan calon wakil presiden.
2014, 2019.
Tetapi hubungan secara pribadi tetap baik.
Tidak ada hal yang mengganggu hubungan pribadi antara beliau berdua gitu.
Tapi kan persoalan bagaimana menempatkan diri.
Cara pandang itu bisa berbeda dalam melihat hal tersebut.
Kita ya bagaimana ya membangun bangsa ini.
Baik di luar maupun di dalam pemerintahan.
Dan dua dua posisi itu adalah terhormat.
Dan itu merupakan amanat rakyat.
Ketika mereka memutuskan memberikan pilihan.
Saya kira itu makna daripada ya.
Dan interaksi politik yang ada selama ini.
Oke, sama-sama punya hubungan baik.
Tapi mungkin dalam perbedaannya adalah posisi politiknya.
Nah, kalau Prof Leli melihatnya bagaimana?
Apakah memang sudah terprediksi ketika kemarin
Pak Prabowo ini memang akan pertama kali.
Partai politik yang disambangi adalah memang PKB.
Ya, sejarah tentang PKB itu jangan lupa juga ya kita, Adisti.
Bahwa justru Cak Imin sama Pak Prabowo.
Yang pertama-tama bersekutu istilahnya kan.
Berkoalisi atau bersekutu untuk maju dalam.
Dari jawaban kedua politisi ini.
Kita kan udah bisa menebak ke arah mana keduanya, gitu kan.
Tapi intinya begini ya, kekuasaan yang besar.
Apalagi kalau dia absolut dan besar.
Maka di sana berkumpullah orang-orang.
Memungkinkan untuk menjadi yes man.
Nah, dinamika inilah yang seharusnya harus kita cegah.
Itu sebab mengapa kita memilih sistem demokrasi.
Dan trias politika yang memilah dengan jelas.
Mana itu eksekutif, mana legislatif, dan mana yudikatif.
Sehingga kalau berkumpul semua dalam eksekutifnya sama.
Kehilangan pesan dalam komunikasi politik itu.
Yang memungkinkan mereka-mereka yang menitipkan suara itu.
Bisa bergeming di parlemen.
Asal Bapak senang misalnya kan.
Ya udahlah, koalisinya kan sama dengan gua nih.
Karena jangan lupa ketika mereka dalam sebuah sistem di legislatif itu.
Tidak ada lagi pikiran individual.
Ketika di praksi mereka rapat dalam komisi.
Tapi tetap mereka mewakili praksinya masing-masing.
Ah, gua kan sudah dipilih di dapil saya misalnya kan.
Sehingga apa pun kebijakan yang bertentangan dengan
Dan merugikan rakyat di mana di dapil saya.
Mereka juga ditakuti oleh PAW dan seterusnya.
Maka menurut saya kalau partai membantunya.
Untuk menempatkan positioning mereka.
Oke, kita berada partai yang bisa mengkritisi pemerintah.
Jadi bukan sesuatu yang asal oposisi istilahnya.
Buktinya setelah mereka 10 tahun beroposisi.
Mereka bisa memantik posisi tawar yang jauh lebih tinggi kepada rakyat.
Dan sekarang pun dengan posisi yang tidak sama dengan pemerintah.
PDIP tetap meraih suara tertinggi.
Artinya mereka harus menjaga amanah suara ini.
Oke lah, Pak Prabowo bilang akan merangkul semua pihak.
Merangkul kan tidak harus berkoalisi.
Jadi mereka bisa dirangkul dalam kebijakan-kebijakan.
Nantinya menyasar kepada kepentingan rakyat.
Banyak sekali regulasi yang dilahirkan kemudian di judicial review.
Yang ternyata bertentangan dengan kepentingan rakyat.
Nah, kita berharap teman-teman yang nantinya berada pada posisi di luar pemerintahan.
Akan membantu rakyat untuk menyuarakan itu.
Harus tetap membawa pesan-pesan amanah rakyat itu ya.
Keterwakilan itu memang harus dijaga.
Lalu bagaimana kemudian PKB ini positioningnya?
Karena memang kalau misalkan dirangkul.
Masuk ke koalisi sebagai.
Tapi reuni lagi lah ya istilahnya dalam tanda kutip.
Apakah nanti akan ada potensi gesekankah kemudian di koalisi Prabowo Gibran?
Atau seperti apa Anda melihatnya, Prof. Leli?
Jangankan mereka yang sudah memang sahabat lama.
Atau memang berada dalam koalisi yang sama misalnya.
Gerindra aja sama Pak Jokowi.
Yang notabene adalah dalam positioning yang berbeda.
Ketika masuk bersama mereka bisa sejalan.
Bukan seperti lagunya kita bikin jadi romantis.
Karena ada porsi porsi kedudukan untuk menteri menteri tertentu.
Jadi saya kira jatah inilah yang mungkin nanti akan dipertimbangkan oleh PKB.
Politik itu adalah pertemuan dan pertentangan dua kepentingan.
Hasil akhirnya adalah kompromi.
Kompromi dari yang dipertentangkan dan dipertemukan dalam kepentingan.
Maka nanti yang akan mengikat apakah berkoalisi atau beroposisi adalah kepentingan.
PKB ini kan punya suara yang lumayan melonjak, lumayan melonjak di pemilu 2024 ini. Besar,
Daya tawarnya, positioningnya, bargainnya punya bargain yang kuat ya.
Melonjaknya suara PKB juga dikonotasikan karena mereka mendukung Anies misalnya kan.
Jadi ada nuansa yang dititipkan rakyat tentang isu-isu perubahan.
Tadi sudah dikatakan bahwa kami menitipkan 8 program.
Nah, apakah 8 program itu akan dilakukan oleh kabinetnya Prabowo Gibran?
Ataukah mereka harus berada di dalamnya untuk mengiring agar 8 program itu juga bisa berjalan melalui kementerian mereka masing-masing.
Dan dua-duanya sama seksinya.
Iya, seperti jualan kita.
Lalu bagaimana kalau Prof Leli melihat sikap dari Pak Prabowo ini, apakah sudah tepat begitu?
Ketika penetapan langsung berusaha untuk merangkul semuanya walaupun memang punya apa ya?
Akan ada posisi tawar masing-masing begitu.
PDI Perjuangan mengatakan tidak ada hubungan yang bagaimana-bagaimana, tetap hubungan baik, tapi memang posisi politik yang mungkin berbeda.
Apakah tepat yang dilakukan oleh Pak Prabowo ini?
Pak Prabowo kan dalam kampanye juga selalu mengatakan.
Kita akan merangkul semuanya, termasuk yang tidak memilih saya.
Sampai kemarin di pidato ketika penetapan di KPU.
Artinya memang upaya itu menunjukkan sebagai seorang pemimpin yang kemudian sudah terpilih apa pun dinamika sebelumnya kan.
Mahkamah Konstitusi sudah memutuskan.
Tapi jika pun ada gerakan yang melakukan konsolidasi untuk menggugat soal peradilan di tata usaha negara dan seterusnya.
Itu juga hak partai politik yang masih berpikir ada sesuatu yang harus diluruskan.
Pak Prabowo dengan keterpilihannya harus sudah merangkul siapa pun yang berada di luar itu.
Apalagi beliau selalu mengatakan, saya ini berkali-kali menjadi lawannya Pak Jokowi, tapi kemudian beliau mengajak saya.
Pak Prabowo tetap berada di peredaran komunikasi politik yang elit istilahnya.
Jadi semua hal memang harus dilakukan oleh mereka yang sudah terpilih.

Tapi jangan juga mengabaikan mereka yang tidak memilih, karena akhirnya mereka menjadi Presiden Republik Indonesia, Wakil Presiden Republik Indonesia.
Jadi sudah tepat, jadi upaya untuk merangkul.
Tapi saya katakan tadi Pak Prabowo juga mengatakan loh, bukan berarti saya mengajak bersatu, bukan berarti tidak harus berkoalisi katanya seperti.
Jadi udah tepat semua ungkapan pesan-pesan komunikasi politiknya.
Tapi kalau dari PDI Perjuangan, Prof Leli mengatakan.
Melihat bagaimana kalau dari komunikasi politik?

Yang sudah-sudah begitu, apakah akan berada di luar pemerintahan?
Saya kira Bu Mega adalah sosok perempuan.
Politisi yang tegas. Sudah puas maka.
Asam garam gitu, kita membaca.
Membangun kekuatan partainya itu.
Tetap memilih jalur oposisi.
Tentang relasi komunikasi politik dengan Pak Prabowo.
Tadi sudah diceritakan memang tidak.
Ada masalah, kita melihat itu tidak ada masalah.
Dan Pak Jokowi sendiri yang notabene adalah
Tapi Prof Leli melihat akan harus ada.
Harus biasanya dalam komunikasi politik itu kan ada.
Istilahnya mediator, ada mediator.
Atau media yang menggunakan dirinya.
Orang-orang tertentu yang saling berseteru.
Politik juga yang lebih utamakan itu adalah.
Antar perilaku komunikator politik itu.
Kesempatan untuk mencari momentum.
Sangat sulit gitu. Tapi kalau Pak Prabowo.
Mungkin semuanya akan relasinya.
Seluruh yang berkoalisi, tapi.
Bung Daniel sendiri, apakah sudah ada pembicaraan?
Kalau misalkan dikatakan suaranya memang.
Sampai masuk apakah bertembung atau enggak.
Pertemuan kemarin itu sudah menunjukkan.
Dan Pak Prabowo adalah sahabat.
Pilihan yang baik, sama-sama punya sisi positif.
Kami masih membutuhkan waktu.
Untuk mendengarkan seluruh masukan.
Dari kader dari berbagai struktur.
Dari para kiai, dari para tokoh agama.
Keputusan yang diambil adalah.
Keputusan yang matang, keputusan yang terbaik.
Untuk masa depan rakyat dan Indonesia ke depan.
Dan selain memang kan.
Tadi Bang Andres juga sudah sampaikan.
Kita masih punya waktu yang cukup panjang.
Pelantikan presiden masih tanggal 20 Oktober nanti.
Sehingga kita masih punya waktu untuk.
Merenung, mematangkan pilihan yang terbaik.
Masih ada waktu, tapi jangan lama-lama ya pasti.
Jangan kalah cepat tuh, gimana tuh Bung Daniel?
Nanti akan banyak yang mengincar kursi.
Termasuk masukan nih yang disampaikan.
Bung Andreas, bagaimana Anda merespon soal
Ada program-program yang kemudian juga populis.
Begitu ya disampaikan oleh Pak Prabowo.
Dan juga Mas Gibran pada saat kampanye.
Yang akan diawasi juga oleh PDI Perjuangan.
Jika nantinya berada di luar pemerintahan?
Ya, itulah tugas daripada partai.
Politik yang ada di parlemen nanti gitu.
Ya, betul seperti apa yang disampaikan oleh.
Saya kira ya seperti sekarang gitu ya.
Di pemerintahan ini kan ya begitu banyak.
Partai yang ada di dalam posisi pemerintahan.
Itu juga ya melemahkan kontrol.
Kita tahu beberapa undang-undang itu.
Menjadi sorotan masyarakat, kritikan masyarakat.
Karena lemah di dalam ya proses interaksi.
Dengan masyarakat untuk mendengar.
Masukan masukan dari masyarakat terutama ya.
Yang akan merepresentasikan itu di parlemen gitu.
Ketika dulu ketika PDI Perjuangan.
Saya mengalami itu gitu ketika Pak.
Pak SBY menjadi pemerintah, PDI Perjuangan.
Di parlemen itu di luar pemerintahan.
Kita menjadi partai yang ada di luar pemerintahan.
Yang efektif menjalankan tugas tugas.
Menjalankan fungsi untuk melakukan kontrol.
Terhadap proses pemerintahan waktu itu gitu.
Dan itu apa yang dilakukan oleh PDI Perjuangan itu.
Kemudian memperoleh reward yang positif.
Dan PDI Perjuangan menjadi partai pemenang.
Itu adalah bagian dari proses yang dilakukan.
Oleh di dalam politik ini hal yang biasa sekali gitu. Kita.
Di kabinet itu sebagai target utama gitu.
Target utama berpolitik itu kan.
Saya kira target utama berpolitik itu adalah.
Menyampaikan, mengaspirasikan suara rakyat.
Yang sudah dititipkan pada kita gitu.
Ya, di dalam pilpres ya ketika kita mendukung calon presiden itu.
Dengan berbagai visi misinya yang sudah disampaikan.
Dan ya ketika di dalam proses pemerintahan.
Saya kira inilah hal yang wajar dan biasa di dalam.
Membayangkan suatu pemerintahan yang kuat itu adalah.
Benar gitu. Saya kira itulah ya pemerintahan.
Tentu perlu dukungan dari.
Berada di luar pemerintahan, semua urusan ya.
Gitu kan. Ya, tapi kita.
Menurut pandang yang berbeda gitu, tapi itu adalah.
Ada juga persepsi yang tidak terlalu tepat.
Berpolitik itu diidentikan dengan bagaimana.
Ada porsinya masing-masing, ada tugasnya.
Demokratis ini gitu. Oke, yang saya underline.
Tampaknya begitu ya, Prof Leli.
Bung Andreas Hugo Parera. Tapi juga begini.
Jangan sampai itu yang kemudian dicegah, jangan jadi.
Yes man di parlemen. Tapi kemudian.
Nantinya, apalagi ada kebijakan-kebijakan.
Janji dalam tanda kutip Pak Prabowo.
Kampanye kebijakan populis salah satunya adalah
Nanti akan menjadi apa ya, potensi gesekan.
Ketika PDI Perjuangan tidak berada.
Tetaplah bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Pagi, masih membahas siapa
Siapa pula yang kemudian masih menjadi
PDI Perjuangan, kita masih membahasnya.
Bersama dengan Prof. Leli.
Bung Daniel Johan dari Partai Kebangkitan Bangsa.
Bung Andreas Sugu Parera. Nah, ini juga yang menjadi
Memang nanti akan ada.
Gesekan pada saat ada kebijakan-kebijakan.
Dibahas di parlemen, tapi.
Gemuknya akan seperti apa? Bagaimana Anda melihatnya?
Sebagai insider itu kan dia mengatakan.
Jauh lebih dominan daripada kepentingan kelompok.
Maka sejatinya kan seharusnya.
Kita di parlemen itu melepaskan.
Sendiri dari keterwakilan sebagai.
Fenomenanya nggak seperti itu. Justru.
PAW dan seterusnya. Sehingga yang
Individu yang ingin bercitra.
Bukan pencitraan ya, ingin bercitra.
Kalau partai saya berkoalisi, maka saya harus.
Mendukung. Tapi itu juga tidak.
Sepenuhnya terjadi. Ingat nggak di
Periode kedua pemerintahan Pak SBY.
Terus menerus itu kebijakan Pak SBY.
Di periode kedua itu. Artinya.
Mereka juga membutuhkan rakyatnya.
Nah, soal apakah kebijakan itu kemudian
Yang mengaku menempatkan diri.
Tidak mau gambling ya teman-teman yang.
Kita sudah membuktikan bahwa kita bisa.
Karena nanti rewardnya akan dibayar.
Di akhir gitu. Saya pikir itu juga.
Yang menjadi pertimbangan teman-teman.
Untuk berpolitik. Maka cerdas berpolitik.
Diem aja terhadap semua kebijakan.
Yang notabene tidak berpihak pada rakyat.
Anda melihat, Prof Leli melihat.
Tetap akan ada fungsi pengawasan.
Kritik yang kemudian ada kebijakan-kebijakan.
Tidak menafikan begitu program.
Anggaran yang besar begitu. Dan sebagainya.
Tadi juga di menjelang ke sini.
Suka daripada makan siang sama BLT.
Saya lebih suka dibuat lapangan pekerjaan.
Nah gitu. Karena dengan lapangan pekerjaan.
Dapat, lebih dari BLT kita punya.
Tadi yang telepon itu banyak di radio itu.
Nah, saya kira ini teman kita dua ini.
Pasti mendengar ini juga. Mungkin ketika
Mereka membahas soal makan siang nantinya.
Soal BLT selanjutnya yang justru potensial.
Mau periode kedua atau apa, mereka pasti akan.
Berjuang juga mati-matian menyuarakan.
Kepentingan rakyat itu. Jadi potensi apakah
Termasuk juga kebijakan populis tadi begitu ya.
Jadi ciptakan saja peluang.
Peluang. Jadi kasih kail.
Bung Andreas Hugo, tadi Anda menyebut.
Sempat mengatakan PDI Perjuangan tidak
Sebelumnya diisi oleh PDI Perjuangan ini.
Akan hilang begitu kesempatannya.
Bung Adisti yang menjadi ya kalau ke depan dilantik itu.
Yang menjadi presiden itu Pak Prabowo gitu.
Dan yang punya hak prerogatif untuk memutuskan.
Itu Pak Prabowo gitu. Nah, oleh karena itu.
Apa dan ya saya.
Katakan tadi begitu. Ya kita ketika di dalam proses.
Pemilihan presiden kita memutuskan untuk.
Ya, berbeda posisi di dalam kontestasi itu gitu.
Kalau bermimpi untuk menjadi menteri itu.
Dalam arti apa? Ya, Pak Prabowo punya hak.
Ya kalau dia ajak, misalnya dia bicara.
Kalau ditawari dan ini ya apakah kalau ditawari itu pasti mau.
Kita punya pandangan yang sama? Belum tentu juga gitu kan.
Kan dalam arti bahwa itulah dinamika dalam berpolitik.
Dalam arti bahwa meskipun saya ditawari, tapi kalau tidak sejalan.
Dengan jalan pikiran saya tentang bagaimana proses pemerintahan ini.
Yang akan dilakukan, yang diberikan amanah kepada Prabowo sebagai presiden.
Tentu tidak harus juga saya terima gitu kan.
Dalam arti saya juga tetap terhormat menjalankan.
Tugas tugas saya di luar pemerintahan.
Dalam arti bahwa ya itu yang kita namanya kita membangun.
Membangun demokrasi yang sehat ini gitu.
Tidak juga kita menjual semua kita punya apa.
Apa yang pernah kita kemukakan di dalam kampanye kampanye kemarin.
Nah, itu yang akan dilihat oleh rakyat gitu.
Dan apa yang kau akan lakukan di dalam proses pemerintahan ke depan.
Rakyat pun berbeda di dalam melihat apa.
Melihat bagaimana perjalannya suatu pemerintahan.
Tidak semuanya harus sama juga gitu kan.
Kita ini kan bukan pasukan yang ada di dalam satu.
Selalu ada satu barisan untuk semua hal gitu kan.
Tetapi ya sebagai negara kesatuan Republik Indonesia.
Tentu kita mempunyai cita cita yang sama gitu.
Tapi caranya bisa berbeda di dalam melihat suatu persoalan.
Nah, itulah saya kira itu hal yang praktis dan wajar sekali gitu di dalam.
Saya kira sudah 20 tahun lebih kita berdemokrasi setelah reformasi ini gitu.
Jangan kita praktekkan kembali dan memaksakan diri untuk kembali kepada alam Orde Baru dulu gitu.
Dan ini gejala-gejala ini yang tidak dihadapi dan di PDI Perjuangan menentang cara berpikir dan gejala-gejala seperti itu gitu.
Yang dipraktekkan di dalam akhir pemerintahan Pak Jokowi ini.
Meskipun PDI Perjuangan juga ada di dalam.
Dan di dalam proses pemilu kemarin kan kita melihat bagaimana intervensi intervensi itu dilakukan hanya untuk ya meraih kekuasaan.
Yang kemudian mengarahkan pada gaya pemerintahan yang otoritarianisme itu.
Kalau Bung Daniel, gimana Bung Daniel setelah kemudian dirangkul begitu ya?
PKB juga mengajukan ada 8 agenda perubahan begitu kan.
Otomatis nggak sih kursi menteri
Agama dan juga Menteri Tenaga Kerja masih akan diisi oleh PKB?
Ya pertama kita belum bicara sampai sejauh itu ya.
Tetapi tentu komunikasi akan terus berjalan ya.
Meskipun baik membahas langsung atau tidak.
Karena selama ini faktanya kami di parlemen kan juga ada komunikasi yang baik.
Karena kita bersama sama di tingkat pimpinan maupun di tingkat komisi dan anggota.
Nah, yang penting komunikasi ini terus berjalan.
Kita lihat mudah mudahan kalau memang nanti dianggap ini bagian dari koalisi besar bahwa itu menjadi baik.
Ya, kita akan menjadi salah satu pertimbangan.
Tetapi persoalan juga kita memperkuat kekuatan di luar kekuasaan sehingga ada penyimbang.
Itu juga akan menjadi hal yang baik untuk dipertimbangkan.
Iya, masih bersayap ya, masih mempertimbangkan gitu ya.
Iya, jadi memang tadi bilang butuh waktu.
Kita bilang jangan kalah cepat ya, Desti ya.
Kata Pak Prabowo, ya udah deh kita ganti aja kepada yang ini.
Kesempatan tidak datang dua kali.
Tapi memang seharusnya ya menurut saya.
PKB kan sudah menempatkan posisinya pada kemarin itu tagline-nya perubahan.
Seandainya apa yang ditawarkan itu negosiasinya sampai dan tidak mungkin untuk dilakukan.
Berdiri aja pada posisi perubahan kalau berani.
Karena saya pernah mewawancarai seorang politisi sangat senior di parlemen.
Kemudian mereka-mereka yang kemudian menjadi menteri.
Kita rakyat ini udah capek-capek memilih Anda untuk bisa mewakili kita di parlemen.
Dia bilang begini, target kita politisi ini bukan legislatif tapi eksekutif.
Nah, ini menurut saya menyedihkan.
Harusnya teman-teman yang punya wakil di DPR.
Kalau memang presiden minta menteri kepada partai itu.
Kasihlah, kan banyak kader-kader partai lain.
Sehingga rakyat itu tidak sia-sia memilih mereka.
Tapi yang terjadi dari periode ke periode selalu begitu.
Jadi suaranya dilepas di DPR.
Yang satu sebagai pelaksana, yang satu sebagai pengawas.
Nah, rakyat kan kepingin dia mewakili kita sebagai pengawas gitu.
Membuat regulasi, ada hak inisiatif dan sebagainya.
Dari tahun ke tahun, periode ke periode.
Kebetulan penelitian saya sejak reformasi itu detail dilakukan.
Anda melihat setelah ke PKB.
Akankah kemudian Pak Prabowo juga masih akan menemui sejumlah ketua umum partai politik lainnya?
Ya, merangkul dalam tanda kutip bukan berarti mengajak berkoalisi.
Karena Pak Prabowo sudah terpilih ya.
Berdasarkan penetapan KPU kemarin.
Ditetapkan sebagai calon presiden terpilih.
Artinya semua komponen bangsa itu adalah rakyatnya juga.
Adalah bagian dari apa yang harus dia pimpin.
Sehingga itu menjadi lebih baik menurut saya.
Dibandingkan Pak Prabowo berpidato dengan kesombongan.
Artinya ini adalah juga model komunikasi politik yang baik.
Yang seharusnya juga bisa dilakukan secara konsisten.
Tapi tetap memberi keleluasan bagi partai politik yang ingin berada di luar pemerintahan.
Jadi tidak ada pemaksaan politik lah istilahnya.
Karena memang partai penyeimbang di luar pemerintahan juga tetap harus diperlukan.
Terima kasih Bung Andreas Hugo Parera.
Selamat pagi Bapak-bapak, Ibu-ibu.